Allah, astagfirullah. Allah Akbar. Ya Allah.
Video amatir memperlihatkan munculnya pusaran angin di Waduk Gajah Mungkur, Wonogiri, Jawa Tengah, Rabu sore.
Pusaran angin terus membesar dan berputar dengan durasi 10 hingga 15 menit.
Pusaran angin itu terlihat muncul di atas Waduk Gajah Mungkur Wonogiri sekitar pukul 3.30 sore hari Rabu.
Pusaran angin disebut tidak sampai daratan, apalagi ke permukiman warga.
Ya Allah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ya Allah. Ya Allah, ya Allah.
Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika BMKG menyebut, penampakan mirip puting beliung yang dijumpai di atas Waduk Gajah Mungkur adalah fenomena waterspout.
Water spout terbentuk jika di bawah awan cumulonimbus atau CB terdapat potensi pusaran angin.
Dalam ilmu meteorologi, waterspout sejatinya mirip dengan puting beliung, hanya saja waterspout terjadi di atas permukaan air.
Sementara puting beliung terjadi di daratan.
Nah, kalau yang water sport kejadiannya memang terjadi di wilayah perairan.
Dan itu relatif dampak itu tidak terlalu terasa sama manusia ya.
Karena memang kalau manusia kan jarang beraktivitas di wilayah perairan pada saat kejadian seperti itu.
Tapi kalau dari resiko dan bahaya tentunya sama.
Karena bisa menciptakan angin yang cukup kencang, kemudian daya merusak juga cukup tinggi.
bmkg menyebut angin yang terjadi di wilayah perairan
Mengimbau masyarakat untuk tetap waspada akan terjadinya potensi fenomena cuaca lokal.
Seperti angin puting beliung, waterspout maupun hujan es.
Mengingat sebagian besar wilayah tanah air akan mengalami puncak musim penghujan pada Januari dan Februari.
Tim Liputan CNN Indonesia.